Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Business.
Rumah Sakit Darmais sudah melakukan penanganan backup data saat terkena virus ransomware WannaCry.
Pihak rumah sakit mengakui tidak ada kesulitan berarti dalam melayani pasien selama akhir pekan.
Rumah Sakit Kanker Darmais Jakarta adalah salah satu korban virus ransomware WannaCry.
Insiden tersebut terjadi Sabtu subuh di 60 komputer yang memang khusus disiagakan menyala selama 24 jam di akhir minggu.
Hampir semua data penting terkena dan tidak bisa dibuka kecuali Rumah Sakit Darmais membayar 300 ribu dolar Amerika kepada hacker tersebut.
Untungnya Dharmais sudah mempunyai data cadangan yang sudah disimpan terlebih dahulu secara manual.
Sehingga tidak mempengaruhi kinerja dan pelayanan rumah sakit secara signifikan.
Penanganannya adalah yang pertama, yang 60 tadi itu langsung kita bersihkan.
Dibersihkan karena memang data sudah hancur di situ, tidak bisa dibuka kembali.
Kemudian setelah dibersihkan, lakukan install ulang sistem baru.
Kemudian kita perkuat dengan security-nya, memasang kembali antivirus berlapis, kemudian dicoba kembali untuk dijalankan.